Feby Lia Ananta, siswi sekolah menengah pertama Negeri 6 di Jalan Purnama, Pontianak ini.
Harus dilarikan ke instalasi gawat darurat Rumah Sakit Santo Antonius karena mengalami sesak nafas.
Siswi kelas 2 ini terkena ISPA setelah lama menghirup udara berkabut asap yang sudah masuk ke dalam level berbahaya.
Apalagi letak sekolah Febi berada di atas lahan gambut, di mana sering terjadi kebakaran lahan.
Dari kemarin-kemarin. Kemarin.
Yang Debbie rasakan apa?
Sebelumnya sering beraktivitas di luar rumah?
Sekolah kan libur beberapa hari dan hari ini masuk.
Debbie selama itu ada libur apa?
Kemarin masuk area.
Di sekolah itu banyak asap.
Ada pembakaran sekitar situ.
Dokter memastikan Febi terkena ISPA akibat kabut asap.
Karena dari hasil pemeriksaan medis, paru-paru anak berusia 14 tahun ini dalam kondisi baik.
Ini sih beberapa kali sih pasien masuk itu.
Dia sebenarnya nggak punya keluhan apa, nggak punya riwayat sakit sesak sebelumnya.
Saya periksa juga suara nafas.
Suara nafas paru itu ya bagus semua dia.
Saluran nafas paru, jadi dia mungkin cuma perasaan aja.
Kayak kita masuk ke asap ya.
Pasti. Seolah.
Malah berasa seperti sesak. Jadi sebenarnya riwayat sakit sebelumnya nggak ada. Gitu.
Beberapa kali udah?
Setiap satu kali jaga gini mungkin 5 kali 6 kali dia pasien. Seperti itu. Ya.
Jumlah penderita ISPA di Pontianak terus meningkat.
bahkan ketebalan kabut asap telah memasuki level berbahaya
Kabut asap telah memasuki level berbahaya.

Data rekam medis Rumah Sakit Santo Antonius menyebutkan,
Pada paruh minggu pertama bulan September saja,

tercatat satu ratus delapan belas pasien ispa menjalani perawatan di rumah sakit
Sementara 22 pasien ISPA dalam kondisi parah.
Biasanya sih kalau ISPA sih jarang rawat inap, dia biasa rawat jalan.
karena udah mampu imunnya kan anak anak kan

Banyak temannya suka anak-anak.
Tercatat sekitar 18.000 penduduk Kalimantan Barat terserang ISPA ringan dan sekitar 1.900 pasien menderita ISPA yang tergolong berat.
Sementara hari Senin, sejumlah sekolah di Pontianak dari sekolah dasar hingga menengah sudah kembali masuk sekolah.